Halo Mbak Elsa, bisa bicara sebentar?
Lagi sibuk nggak?
Kita masuk ke kamarnya, Sa. Ya.
Kamu istirahat dulu ya.
Nanti kita bicarain lagi.
Soal ini semua sama mama dan papa.
Tapi kalau kamu udah tenang.
Mama tinggal ya.
Halo Mbak Elsa, bisa bicara sebentar?
Lagi sibuk nggak?
Saya nggak sibuk.
Saya mau ngobrol lanjutin yang kemarin nih.
Karena berita ini kan udah viral banget ya.
Udah tersebar ke mana-mana.
Dan kami juga udah rapat kemarin.
Dan akhirnya kami sepakat.
Untuk mengakhiri kontrak.
Dengan Mbak Elsa sebagai brand ambassador dari Cantika Skincare.
Berita itu nggak benar.
Terlepas dari benar atau enggaknya berita ini.
Saya tidak bisa mengorbankan image Cantika Skincare.
Menjadi kurang baik karena berita ini.
Saya cabut status Mbak Elsa.
Sebagai brand ambassador Cantika Skincare.
Selanjutnya nanti sekretaris saya.
Ya kan mungkin Mbak Elsa.
Mengenai pembatalan kontraknya ya.
Terima kasih atas waktunya.
Gak bakal diem aja setelah apa yang lo udah perbuat ke gue. Suami gue, keluarga gue, semua orang.
Ngiranya kalau gue itu selingkuh sama lo. Dan lo tahu, gue baru aja kehilangan pekerjaan.
Gue gara-gara masalah ini. Lo tuh bener-bener keterlaluan ya, Rick. Puas lo, hmm? Puas ngancurin hidup gue. Dan gue akan
Cari bukti. Gue akan buktiin kalau gue nggak selingkuh sama lo.
Sebenarnya gue gak bermaksud bikin Elsa kehilangan karirnya.
Gue cuma mau suaminya menceraikan Elsa. Tapi jadi kena imbas ke mana-mana.
Apa yang gue harus lakuin sekarang ya?
Cus, aku lapar. Ah, gemoy lapar. Tapi kalau gemoy makannya jam segini, nanti nggak makan malam. Gimana?
Kalau Ncus bikinin roti aja mau? Mau. Mau. Ya udah, sama mama ke kamar dulu ya. Kamu jangan nakal sama.
Ancus ya. Pak Mir, kayaknya moodnya Mbak Andin gak bagus deh. Gara-gara tadi ketemu sama Pak Nino.
Iya Ki ya. Gue juga kasihan liat Andin. Ya udah, gue mau bikinin roti buat si Gemoy dulu ya. Titip.
Kenapa sih tadi tuh Pak Nino pakai acara segala muncul? Kan jadi bikin ngerusak moodnya Mbak Andin.
Semoga aja moodnya Mbak Andin balik lagi deh. Amin.
Ongkir Rp0. Beli gadget favorit dengan garansi.
Hanya di Shopee 77 Mega Electronic Sale.
Pas banget nih, sudah hangat.
Bu Bos.
lapar makasih ya emma
Sambil duduk, sambil duduk.
Terus gimana tadi jalan-jalannya, anak cantik?
Mama nangis. Kenapa? Ada apa, Mir?
Itu tadi Bu Bos di jalan ketemu sama Pak Nino.
Oma, Mama dan Om Baik berantem ya?
Kok mama jadi sedih?
Pasti menyakitkan buat Andin karena harus menyimpan rahasia soal Reina dari Nino.
Aku harus menyiapkan hatiku agar rahasia ini bisa diungkap ke Nino secepatnya.
Yaudah kalau gitu nanti Oma akan bicara sama Mama ya supaya Mama gak sedih lagi.
Dah kalau gitu.
Aduh, gue jadi kepikiran si Elsa.
Kalau sampai Karina juga jatuh, dia pasti bakal down.
Tadi ada orang datang ke kantor Om.
Dia cerita semua tentang Elsa.
Dan termasuk soal kemungkinan Elsa terlibat pembunuhan adiknya Aldebaran.
Gak usah dipikirin, Om.
Belum tentu omongan dia benar kan?
Kalau benar gimana?
Ini bahaya untuk kamu, Ricky.